Pemberantasan korupsi menjadi salah satu pekerjaan rumah, amanat reformasi.
Dan juga mungkin harapan dari publik Indonesia yang disematkan oleh kepada pemerintahan Jokowi Maruf Amin pada kali ini.
Dan Pak Mahfud, kalau bicara pemberantasan korupsi, rasanya apa public sphere kita dipenuhi dengan wacana.
Atau mungkin kekhawatiran atau mungkin hilangnya harapan setelah revisi Undang-Undang KPK yang baru itu ditetapkan.
Dan kabarnya presiden agak sulit mengeluarkan perpu.
Karena masalah-masalah nanti akan Anda jelaskan.
Seberbahaya itukah Pak revisi Undang-Undang KPK dari perspektif Anda?
Revisi Undang-Undang KPK yang baru ini dengan hilangnya harapan atau lunturnya harapan publik akan pemberantasan korupsi yang hebat.
Ada yang bilang itu berbahaya sih kalau undang-undang yang sudah berlaku selama hampir 20 tahun ya, karena itu 2002 dulu kan.
Selama hampir 20 tahun.
Itu dibiarkan seperti sekarang, di mana KPK bisa melakukan tindakan yang tegas terhadap para koruptor dan selalu memberi angka kepuasan terhadap publik.
Bahkan indeks persepsi pemberantasan korupsi kita selalu naik kan karena KPK.
Sehingga kalau itu diberantas, apa diubah, undang-undang direvisi, ya tidak bagus.
Tetapi ada juga yang mengatakan berbahaya dong bagi negara kalau KPK dibiarkan seperti itu.
Karena itu di situ ada kemungkinan abuse of power.
Banyak orang kemudian memberi contoh betapa laporan-laporan korupsi itu banyak masuk ke situ, tetapi terkesan.
Saya sendiri tidak mengatakan tebang pilih karena memang kalau laporannya banyak harus ditebang dan dipilih kan.
Tidak bisa semuanya.
Tapi orang tetap kontroversi.
Kenapa yang itu?
Kenapa tidak yang itu?
Jadi apa ada perbedaan pendapat gitu soal bahaya atau tidak bahaya.
Tetapi di dalam perbedaan pendapat itu, namanya kita bernegara kan harus ada yang mengambil keputusan.
Siapa yang mengambil keputusan?
Yang mengambil keputusan itu pemerintah yang sah, kan gitu.
Pak Jokowi itu selaku pemerintah yang sah kan harus bersikap terhadap semua ini.
Dan dia menyatakan sekarang itu sudah merupakan.
Keputusan Dewan Perwakilan Rakyat dan pemerintah legislatif.
Lalu ada yang setuju A, setuju B, setuju jalan tengah, setuju apa.
Sikap saya sebagai pemerintah.
Saya tidak akan mengeluarkan Perpu sebelum ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Kan sudah fair.
Jadi potensi semua peluang itu tetap ada ya, Prof ya?
Oh, tentu ada.
Peluang itu tentu ada.
Presiden kan mengatakan menunggu putusan MK.
Peluang ada itu ya belum tentu dilakukan.
Tetapi peluang itu terbuka.
Putusan MK itu bisa menolak.
Kalau sudah mengabulkan, untuk apa Perpu?
Kalau menolak, makin dipelajari.
Apa yang harus dilakukan oleh presiden atas penolakan ini?
Nah, kita lihat sajalah dulu.
Karena presiden menyuruh jalan itu kan.
Memilih jalan itu haknya presiden.
Orang yang menang pemilu.
Kalau Anda ingin yang lain, Anda ikut pemilu dan Anda harus menang.
Tidak bisa bersikap yang lain.
Bagaimana Anda meyakinkan publik sebagai jurubicaranya pemerintah di bidang politik, hukum, dan keamanan ini, Prof Mahfud?
Bahwa Presiden Jokowi itu tidak luntur dalam komitmennya memberantas korupsi.
Mengawal KPK tetap.
Saya lama itu ya bicara dengan Presiden Jokowi.
Sebelum saya menjadi Menko Polhukam sekarang.
Saya sudah sering berdiskusi.
Pak Jokowi itu kalau ketemu saya berkali-kali mengatakan.
Saya ingin pemberantasan korupsi itu hanya dilakukan oleh KPK deh.
Ini berkali-kali dia mengatakan.
Biar satu yang memberantas korupsi itu Kejaksaan Agung, polisian yang ngurus yang lain.
Maling, narkoba, pencopet, macam-macam gitu. Itu.
Itu biar KPK.
Tetapi kan kemudian ini negara demokrasi.
DPR ingin lain, partai ingin lain.
Kan gitu kan?
Jadi realitas politik yang membuat mimpi Pak Jokowi itu tidak bisa terwujud.
Ya, akhirnya apa?
Mengalirlah itu revisi.
Tapi dengan komitmen tetap.
Ya, memperkuat KPK.
Nah, cara memperkuat bermacam-macam.
Ada yang mengatakan harus dipertahankan.
Ada yang mengatakan harus direvisi.
Saya sih termasuk yang bilang ya perlu dipertahankan.
Harus dipertahankan, itu bagus.
Tetapi kan kita bukan pengambil pembuat undang-undang.
Pembuat undang-undangnya kan legislatif.
Termasuk Anda yang happy juga kalau Perpu dikeluarkan gitu, Prof ya?
Ya, saya pendukung lah untuk Perpu itu.
Tapi kan saya ini bukan satu-satunya orang yang berpendapat.
Orang ahli hukum yang lain juga berpendapat berbeda.
Komitmen presiden yang kedua.
Itu ketika mau mengangkat saya sebagai Menko Polhukam itu tekanannya pada pemberantasan korupsi.
Negara harus hadir karena banyak di Indonesia ini sekarang ini menggunakan aparat penegak hukum.
Dan aparat penegak hukum itu yang sering.
Menghambat orang untuk bekerja baik-baik.
Sering mengkorupsikan orang yang tidak korupsi.
Mentidak korupsikan orang yang jelas-jelas korupsi.
Itu banyak kata Presiden Pak Mahfud.
Begitu negara harus hadir dong, gitu.
Bahasa pengkolannya kriminalisasi ala.
Banyak, ada kriminalisasi juga ada pembebasan. Aparat di bawah.
Kriminalisasi orang tidak bersalah dikriminalkan.
Dianggap diproses bersalah.
Ada juga yang begitu.
Dan presiden tahu itu.
Oleh sebab itu dalam pidato.
Di dalam pidato Pak di Sentul.
Yang dihadiri oleh 3.000 orang pejabat dari seluruh Indonesia.
Presiden mengatakan, Anda penegak hukum jangan suka menggigit orang yang tidak bermasalah.
Iya, berarti beliau tahu realita di bawah ya, Kalau saya
Kalau Anda tetap lakukan itu, saya yang akan gigit Anda.
Kan gitu presiden kan.
Artinya tekadnya presiden itu untuk pemberantasan korupsi.
Dan selama ini mungkin karena birokrasinya sudah terlalu apa namanya.
Seperti tembok yang selalu mental kalau ada apa-apa.
Artinya presiden pada waktu tidak.
Belum punya orang yang mampu menerjemahkan pikirannya itu ke dalam operasi-operasi penegakan hukum.
Nah, sehingga dia berharap hari ini sadar semualah.
Daripada saya menggigit kamu.
Kamu jangan gigit orang dulu.
itu kan suka
itu kan juga
Kan juga sangat keras.
Dan itu untuk ke bawah-bawahnya.
Tapi KPK merasa tergigit nggak, Prof?
Dengan misalnya kalau kita lihat ada dewan pengawas yang kata banyak akademisi bahwa ini akan ada dualisme.
Akan menghambat pencegahan.
Susah sekali gitu.
Beliau KPK merasa.
Ya KPK yang sekarang.
kpk yang sekarang
Bahkan mereka mengajukan juga.
KPK merasa bahwa itu memang ya melemahkan.
Itu silakan aja biar diuji oleh Mahkamah Konstitusi.
Kalau tidak ada.
Ada 11 masalah kalau tidak salah ya yang diajukan Mahkamah Konstitusi.
Nah, kita lihatlah Mahkamah Konstitusi jangan diganggu dulu.
Nanti kalau sudah vonis gitu baru presiden saya kira akan bicara menyatakan sikapnya itu kepada masyarakat.
Mungkin akan keluar perpu juga masih ada kemungkinan ya Pak?
Meskipun tipis.
Perpu, ada kemungkinan juga masuk prolegnas untuk dibahas prioritas dan sebagainya, itu bisa juga. Oke. Baik.